Dilakukan secara berbeda bagi setiap orang, termasuk bagi tenaga kesehatan yang harus merawat pasien COVID-19 di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Kemayoran, Jakarta.
Dan malam hari ini sudah ada Muhammad Wildan Safikul Anam, perawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Kita akan langsung sapa, selamat malam Mas Wildan.
Selamat tahun baru, Mas Wildan.
Selamat tahun baru untuk Indonesia.
Terima kasih, Mas Wildan.
Saya begitu terharu melihat Mas dengan APD lengkap. Ini level berapa Mas Wildan APD-nya?
Ini untuk kita di Wisma Atlet sendiri akan APD level 3.
Level 3. Berapa jam pakai APD level 3, Mas Wildan?
Kalau untuk dinas malam dari jam malam sampai jam 8.
Sampai jam 8.
Begitu lama ya waktunya ya dengan pakaian sebegitu tertutup.
Mas Wildan, boleh digambarkan kepada kami
Mas Wildan ini kan bekerja di rumah sakit darurat.
Di sana pasti penuh dengan kedukaan karena orang sakit COVID-19.
Boleh dijelaskan kepada kami bagaimana suasana hati Mas Wildan saat ini?

2021. Jujur, di tahun
2021 itu.
Kita masih merasa prihatin.
Dengan warga sekaligus dengan pasien-pasien yang ada di Wisma Atlet sendiri.
Tapi berawal dari keprihatinan kita, kita bisa memberikan yang maksimal untuk saudara-saudara kita yang ada di tempat.
Yang masih terkena.
Istilahnya kit COVID itu sendiri.
Tapi dengan semoga pada tahun 2021 ini.
Bisa patuh 3M dan juga kakak atau saudara-saudara kita yang masih dirawat di DC ini.
Bisa kembali kumpul dengan keluarga.
Mas Wildan, ini kan tugas malam.
Biasanya kalau malam seperti ini sekitar jam 12 atau jam.
Biasanya apa saja yang dilakukan perawat di rumah sakit darurat?
Yang dilakukan biasa kan pribadi saya di PCU.
Pertama kali ketika kami pasien yang pertama kali kita laksanakan yaitu.
Menyapa pasien, memberikan semangat pasien, dan memberikan banyak edukasi kepada pasien.
Hingga nanti pasien sudah istirahat.
Pagi kita tetap menyapa pasien, tetap memberi motivasi.
Memberi pasien bahwa kita sembuh.
Mas Wildan pernah nggak selama bertugas, berarti berapa bulan ini bertugas di rumah sakit darurat total?
Total saya dari.
April baru buka, awal-awal crowded itu kita baru buka.
Itu bulan ini, tahun ini berganti, kan ini kita berganti tahun juga.
Ada 9 bulan, 10 bulanan.
Itu bisa ketemu keluarga nggak Mas Wildan kalau begini?
Kalau dikeluarkan, ya alhamdulillah belum ketemu secara langsung.
Hal seperti ini.
Jadi untuk mengobati rasa kangen, mengobati dengan keluarga, ingin bertemu, ingin berkumpul dengan keluarga, ya kita menggunakan video seperti ini biasanya.
Sama untuk teman-teman juga dari Muslim meskipun non Muslim juga semuanya.
Dari Idul Fitri kemarin juga sama seperti ini rasanya.
ها.
Sedih, terharu, juga bangga. Bangga sekali.
Kalau tahun lalu dirayakan dengan keluarga, teman.
Nah, flashback dong tahun 2019.
Ke 2020 sebelum pandemi COVID-19 menyerang kita.
Iya, tahun lalu memang sangat.
Beda, beda Ibu, beda sangat berbeda.
Sekali. Tahun lalu kita merayakan dengan keluarga, kumpul dan ketawa, saling.
Support, support, support target, tapi untuk saat ini ya karena memang pandemi berakhir, mau tidak mau dengan hal negatif pun, tapi dengan tetap bangga, kita tetap ketemu, cuman sambung doa. Dengan virtual pun jadi.
Baik, Mas Wildan, begitu banyak ceritanya di tahun 2020 ini. Selamat tahun baru 2021. Kami masyarakat begitu berterima kasih atas pengabdian Mas Wildan untuk merawat saudara-saudara kita yang ada di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet di Kemayoran, Jakarta. Semoga Anda selalu sehat, Mas. Selamat malam.
Alamin. Dan juga Ibu, kita mau sambung doa juga.
Kita kemarin ada satu tim kita sedikit flashback.
Cerita bulan November kemarin, saudara kita atau teman satu siswa kita, satu gelombang kita telah gugur dalam perjuangannya. Dahulu kita juga gugur, beliau terkena hal ya memang resiko dari kita sendiri, resiko sebagai seorang tenaga kesehatan.
Juang digagalkan dan terakhir resiko ya apar COVID sendiri.
Berdoa untuk seluruh warga Indonesia, seluruh masyarakat, lapisan masyarakat, mohon untuk tetap melaksanakan 3M dan juga untuk selalu mematuhi apa yang dikatakan oleh pemerintah.
Baik, terima kasih.
Kita doa.
Amin. Terima kasih.
Penghormatan tertinggi kepada tenaga kesehatan baik dokter maupun perawat yang sudah mengabdi untuk bisa membantu saudara.
Kita terima kasih Mas Wildan.
Semoga Anda selalu sehat.